Jadi Kak Fadil pikir rumah tangga kita ini nggak penting dan nggak perlu dibina lagi.
Atau sekarang Kak Fadil udah gak cinta lagi sama Mila?
Dan menurut Kak Fadil, apa yang ada dalam kandungan Kamila ini hanya seonggok daging yang gak ada artinya.
Begitu. Mila, bukan begitu maksud.
Dengan rasa saling percaya dan juga saling menjaga.
Kamila akan memaafkan semua kesalahan Kak Fadil.
Jadi Kamila harap Kak Fadil juga mau memaafkan semua kesalahan Kamila ya, Kak.
Ini semua demi keluarga kecil kita. Demi cinta kita, demi Kava.
Dan juga demi anak yang ada dalam kandungan Kamila. Kak Fadil mau
Kak, karena Kamila sangat mencintai Kak Fadil.
Dan Kamila nggak mau kehilangan Kak Fadil.
Tunggu Mila, tunggu dulu.
Kamu harus dengarkan dulu penjelasan aku, Mila. Ini sangat penting.
Aku mau bilang kalau sebenarnya aku.
Sebenarnya aku udah membohongi kamu, Mila.
Aku udah membohongi kamu.
Sebenarnya aku ada.
sebenarnya aku ada
Siapa yang telepon Mila?
yaudah diangkat dulu
Kamila mau dengerin Kak Fadil menjelaskan masalah ini.
sekarang silahkan kafadil menangani kamila
Mila, sebenarnya aku.
Diangkat dulu teleponnya Mila.
Karena aku nggak bisa konsentrasi bicara.
Kalau ada suara telepon terus.
Ya, sebentar.
Kak.
Maaf, Papa mengganggu kamu.
Dia masih terus saja mengigau, Mila.
Dan dia masih sebut-sebut nama kamu terus.
Papa sudah berusaha untuk menenangkan, tapi.
Tapi Taufan masih terus saja menyebut.

Nggak kamu datang ke rumah Papa untuk bertemu dengan Taufan?
Itu. Pa, maaf ya Pa, bukannya Kamila nggak mau.
Tapi Kamila sedang menyelesaikan permasalahan Kamila dengan Kak Fadil.
Mila minta maaf sekali, Pak.
Papa nggak maksa, Papa nggak maksa.
Kamu selesaikan saja dulu masalah kamu ya.
Terima kasih, Pak.
Tadi Papa bilang katanya Kak Taufan mengigo.
Makanya Papa meminta Kamila untuk datang ke rumah.
Karena entah kenapa keadaan Kak Taufan langsung membaik.
Kalau Kak Taufan ada di dekat Mila, Kak.
Keadaan Taufan membaik kalau di dekat kamu, Mila.
Iya, Kak, makanya Kamila juga bingung.
Ya udah kalau gitu kenapa kamu masih di sini?
Kamu harus segera ke sana, Mila, demi kesembuhan Taufan.
Enggak, Kak Fadil.
Mila nggak mau.
Kenapa kamu nggak mau, Mila?
Kak Fadil, bukannya Kamila tidak menghargai Papa Tama dan juga Kak Taufan.
Tapi kita harus sadar.
Kita juga masih punya permasalahan di sini, Kak.
Dan ini belum
Tapi Mila, saat ini Taufan sangat membutuhkan kamu, Mila.
Iya, Kak Fadil, Mila mengerti.
Tapi Kamila nggak bisa pergi dengan tenang kalau.
Kalau keadaan rumah tangga kita sekarang sedang menggantung seperti ini, Kak.
Lagi pula tadi siang Kamila juga udah ketemu kok sama Kak Taufan.
Tapi sekarang Taufan jauh lebih membutuhkan kamu, Mila.
Demi kesembuhan Taufan.
Jadi menurut Kak Fadil, rumah tangga kita nggak penting.
Masa depan cinta kita nggak penting.
Kenapa Kak Fadil bisa berpikir seperti itu, Kak?
Pantas saja Kak Fadil nggak mau membahas semua permasalahan ini.
Karena Kak Fadil menganggap semuanya nggak penting.
Apa karena sekarang udah ada Andara?
Jadi Kak Fadil pikir rumah tangga kita ini nggak penting dan nggak perlu dibina lagi.
Atau sekarang Kak Fadil udah gak cinta lagi sama Mila?
Dan menurut Kak Fadil, apa yang ada dalam kandungan Kamila ini
Hanya seonggok daging yang gak ada artinya begitu.
Mila, bukan begitu.
Tapi apa? Tapi
tapi apa kak

Apa?
Tapi apa, Kak?
ya allah gimana ini
Mila.
ya allah gimana ini
Mila.
Mila, Mila bangun, Mila.
Bangun, Mila.
ya allah gimana ini
Mila.
Ya Allah, gimana?
Ini.
Oh.
ya allah gimana ini
ya allah gimana ini
ya allah gimana ini
Ya Allah.
Taufan.
ya allah gimana ini
ya allah gimana ini
ya allah gimana ini
ya allah gimana ini
ya allah gimana ini
ya allah gimana ini
Aku.
Aku.
Itu.
Enggak. Taufan, Taufan. Taufan, kamu kenapa, nak? Taufan. Taufan. Taufan.
Kenapa kamu bisa
Jadi kayak gini, Mila.
Padahal aku belum.
Bilang apa-apa, Kamila udah pergi.
Maafin.
Gue, Dil. Maafin.
Gua karena gua udah bikin.
Istri lo pingsan. Tapi
Gue nggak tahu kenapa dia.
Bisa begini?
ya allah gimana ini
ya allah gimana ini
Kamu harus.
Baik-baik aja.
Aku penasaran, makanya aku telepon kamu.
Gimana? Semuanya lancar kan?
Aku sendiri juga nggak tahu.
Iya. Terus keadaannya gimana sekarang?
Sekarang aku dalam perjalanan ke rumah sakit.
Dan Kamila belum sadarkan diri.
Oke, sekarang gini aja, kamu kasih tahu.
Kamu mau bawa Kamila ke rumah sakit mana ya?
Aku nyusul segera ya.
Oke, sekarang juga aku ke sana ya.
sampai ketemu kesana toh fan
toh fan toh fan
Tahu, Ma. Papa nggak tahu.
Ya Allah, tiba-tiba dia begini.
Tadi dia mengigau manggil-manggil Kamila.
Terus Papa langsung telepon.
Telepon Kamila untuk datang ke sini, tapi dia nggak bisa datang ke sini.
Terus tiba-tiba Taufan jadi begini, Ma.
Ya Allah, Taufan.
Taufan, Taufan, kamu kenapa sayang?
Taufan, kamu kenapa, Nak?